Ada pernyataan pers dari Prabowo Subianto.
Isu-isu yang sering didengar setengah-setengah atau separuh-separuh itu bisa dapat gambaran yang lebih utuh.
Bahwa pada akhirnya seluruh kepentingan yang ada, kepentingan nasional itu perlu terwadahi semua.
Saya pikir itu yang salah satu yang menarik tadi yang sempat dielaborasi oleh Pak Jokowi. Terima kasih.
Terima kasih. Cukup untuk tim kampanye nasional 01 untuk menyampaikan statementnya.
Dan selanjutnya kita akan dengarkan keterangan pers yang akan disampaikan oleh Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Kepada Bapak-Bapak, waktu dan tempat kami persilahkan.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, dari keseluruhan yang kami amati, Pak Prabowo tetap dalam posisi tidak ingin menyerang pribadi.
Dan Pak Prabowo tetap mempertahankan attitude yang baik terkait dengan debat.
Dan tadi kalau kami perhatikan kemudian justru yang melakukan serangan pribadi dan itu cenderung bernuansa fitnah adalah ketika Pak Jokowi menuduh bahwasannya Pak Prabowo memiliki tanah.
Yang padahal tanah itu adalah hak guna usaha dan itu milik negara dan beliau sedang mengelolanya dengan baik.
Dan beliau punya komitmen tadi.
Menyebutkan kalaupun negara minta, beliau akan bersedia mengembalikannya.
Kalaupun harus diambil negara, beliau dengan semangat satria akan memberikannya.
Jadi itu bukan milik pribadi beliau, tapi justru beliau mengelola tanah negara dengan baik.
Jadi yang kami sayangkan adalah kemudian banyak data-data yang digunakan Pak Jokowi itu semuanya kebanyakan nuansanya ada fitnah di situ.
Dan itu berbahaya bagi.
Bagi negara kita kalau kemudian seorang capres menggunakan data yang tidak valid terkait dengan itu.
Kemudian kedua, kawan-kawan sekalian, komitmen Pak Prabowo ada pada komitmen rakyat yang paling bawah.
Sejak awal Pak Prabowo tadi sebutkan akan mendorong menurunkan tarif dasar listrik.
Pak Prabowo akan turunkan listrik, kemudian Pak Prabowo akan konsisten meningkatkan kesejahteraan petani.
Petani-petani semua, petani-petani komoditi, di 7 komoditi dan komoditi yang lain.
Nah, dua hal itu menunjukkan bahwasannya komitmen tertinggi Pak Prabowo itu ada di kalangan masyarakat yang paling bawah.
Selebihnya nanti Pak Sudirman dan Bang Ferry akan jelaskan beberapa hal.
Baik, terima kasih.
Yang penting kita lihat dari debat ini tadi, saya kira kita melihat bagaimana.
Ada yang sedang berusaha untuk mengatakan sesuatu yang dialah paling benar.
Ada yang sesuatu, ada satu lagi calon itu mengatakan bahwa bagaimana komitmen dia pada negeri.
Ya, saya kira sesuatu gambaran yang berbeda ketika tata laksana ya dalam konteks 4 isu yang diangkat itu saya kira terpahami dengan baik oleh Pak Prabowo.
Ya kan, bagaimana kemudian soal.
Yang berkaitan dengan ganti rugi misalnya.
Itu saya kira yang diingatkan adalah bahwa kita bukan soal membayar atas tanah masyarakat yang terkena proyek.
Tapi bagaimana memikirkan bahwa ya mereka itu harus hidup, harus berkelanjutan hidupnya.
Tidak selesai dengan hanya mengatakan bahwa kita sudah bayar tinggi.
Ya kemudian ke mana?
Ini rasa kepedulian.
Nah, kemudian juga soal yang berkaitan dengan HGU tadi.
Saya kira sangat jelas, bahkan di dalam salah satu item HGU tercantum.
Ya kan, apabila pemerintah atau negara ya kan memerlukan sebagian atau seluruhnya, itu bisa diambil, itu bisa dicek.
Ya, di SKHGU yang dikeluarkan.
Jadi saya kira nggak ada soal.
Nah, bagaimana kemudian ini isu di
Nah, yang kemudian yang ketiga yang saya ingin tegaskan.
Tadi kita juga melihat sebuah kontestasi yang memperlihatkan bagaimana seorang figur yang ingin sekedar menjawab pertanyaan.
Satu lagi ingin menegaskan bangsanya.
Persoalan soal impor beras dikatakan keseimbangan, saya kira ada yang dilupakan.
Dan pelaksanaan tata
Bukan soal sekedar keseimbangan apa yang diseimbangkan.
Tapi yang penting adalah rasa bahwa mereka itu memang berproduksi sebagai.
Ya, berprofesi sebagai petani dan negara.
Menegaskan bahwa ada kebutuhan pangan.
Jadi bukan soal sekedar angka keseimbangan.
Apalagi dengan data yang salah.
Saya kira data yang salah ketika memutuskan impor dengan waktu yang tidak tepat ya.
Nah, dalam pelaksanaan debat saya kira catatan kami, ya Pak Dirman, saya ingin menyampaikan yang pertama adalah bahwa moderator yang saya kira kita akan evaluasi.
Karena komitmen kita adalah moderator jangan memotong.
Mengingatkan soal waktu.
Kita sudah ingatkan soal kasih kode.
Tapi dia memotong.
Itu yang saya kira tadi.
Irama memotong itu yang merusak sebuah suasana. Ini kan saya kira sebuah debat yang memang diatur oleh undang-undang yang ingin memberikan sebuah argumen, alasan cerdas pemilih memilih presidennya.
Bukan soal ketepatan waktu ini.
Jadi cukup kode waktu itu komen begitu.
Kemudian di sebelah barangkali Pak Muldoko soal komitmen kita tentang tidak membawa.
Yang lalu kan ada kipas.
Tidak boleh bagi ini.
Balon-balonnya itu saya kira tadi kita tanya kenapa dibiarkan itu masuk. Saya
Kita ingin menegaskan kita taat pada komitmen.
Misalnya, ya nggak usah bawa alat peraga.
Itu yang saya kira menjadi catatan.
Semangat untuk memperbaiki debat dari waktu ke waktu.
Itu harusnya kemudian kita tegas.
3, 4, 5 nanti bisa menjadi lebih baik.
Ya, terima kasih.
Sedikit saya tambahan dari saya.
Pak Moeldoko, Pak Zainul Majdi dan juga Mbak Samara.
Adik-adik sekalian, rekan-rekan media.
Mungkin bagi audiens yang berharap Pak Prabowo itu agresif.
Tetap belum terpuaskan.
Karena memang sejak awal beliau selalu mengambil pandangan.
Debat adalah sarana untuk menjelaskan visi, rencana, dan pemahaman mengenai bagaimana negara dibawa ke depan.
Dan kami bersyukur bahwa Pak Prabowo diserang apa pun tetap menjaga itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga konsistensi beliau dalam melihat persoalan bangsa.
Para petani, para nelayan, orang-orang kecil.
Jadi seluruh strategi pembangunan di samping memang yang disebut dalam konteks big push atau dorongan besar.
Yaitu swasembada pangan, energi, dan air.
Kemudian infrastruktur sebagai pendorong utama.
Jadi itu kita syukuri sebagai konsentrasi.
Tapi saya punya catatan penting.
Pemimpin itu yang paling penting terutama di arena publik adalah kejujuran.
Dan malam ini saya harus mengatakan bahwa pemimpin tertinggi kita tidak memberikan keteladanan dalam soal kejujuran.
Banyak sekali data-data yang asal klaim.
Padahal sebetulnya jejak digital dengan gampang membuktikan bahwa klaim-klaim itu salah.
Beliau katakan tadi bahwa.
Tidak ada konflik agraria.
Dalam tahun-tahun terakhir.
Tapi di sini CNN Indonesia mengatakan konflik agraria di era Jokowi 41 orang tewas.

Tadi berseliweran data-data termasuk impor jagung.
Termasuk dikatakan bahwa seluruh perusahaan sudah ditindak.
Sudah diputuskan tapi tidak ada satupun yang membayar.
Jadi banyak sekali data-data.
Yang dikemukakan oleh beliau.
Tapi kemudian sebenarnya datanya salah dan asal klaim.
Dan menurut saya ini catatan penting karena nilai tertinggi dari seorang pemimpin tertinggi adalah kejujuran.
Dan saya sangat menyayangkan bahwa itu tidak dijaga.
Sehingga kemudian masyarakat bisa miskin.
Saya kira malam ini dan besok akan bertebaran.
Mem akan bertebaran komplain-komplain.
Yang mengatakan bahwa yang dikatakan tadi.
Banyak sekali data-data, fakta-fakta yang tidak menampilkan.
Sebenarnya dan itu cenderung pada kebohongan.
Saya kira itu sebagai catatan dan mudah-mudahan debat ke depan kita akan lebih baik.
Dan pemimpin tertinggi harus memberikan teladan.
Yang paling penting adalah kejujuran, tidak berbohong.
Dalam waktu hari-hari ke depan saya kira akan ada pembahasan-pembahasan.
Bagaimana Freeport, bagaimana blok-blok akan diambil alih dan sebagainya.
Itu untuk memberi penjelasan lebih pada masyarakat.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih kepada

Selanjutnya adalah sesi tanya jawab.
Kami persilahkan kepada tiga orang penanya saja dari rekan-rekan media yang ingin bertanya.
Satu sebelah sana.
Langsung ditanggapi ya Pak ya.
Sebutkan nama dan medianya terlebih dahulu.
Oke, kita baru saja mendengarkan jumpa pers dari kedua tim pemenangan.
Baik Jokowi ataupun Prabowo usai debat kedua tadi dan kita akan.